Presiden Joko Widodo melantik 5 Dewan Pengawas KPK untuk periode 2019-2023 di Istana Negara pada Jumat pagi.
Dan menurut Jokowi, nama kelima dewan tersebut dipilih karena kemampuan dan integritas dalam bidang hukum, rekam jejak yang baik dan bijaksana.
Jokowi yakin kombinasi kelima dewan ini dapat membantu KPK bekerja dengan maksimal.
Sudah saya sampaikan, yang kita pilih ini adalah beliau-beliau memang yang orang-orang baik.
Beliau adalah orang-orang baik, memiliki kapabilitas, memiliki integritas, memiliki kapasitas dalam hal-hal yang berkaitan dengan wilayah hukum.
Memang ini kita pilih dari sudut-sudut yang berbeda-beda.
Ada yang mantan hakim, ada yang hakim aktif.
Ada yang juga dari mantan KPK, ada yang juga dari akademisi, ada yang Mahkamah Konstitusi.
Sebuah kombinasi yang sangat baik sehingga bisa memberikan fungsi, terutama fungsi kontrol dan pengawasan terhadap komisioner KPK.
Saya kira ini akan bekerja sama dengan baik dengan komisioner.
Hitungan kita itu.